thank you sekali buat perhatian kamu ya sayang

Tapi maaf, tante gak jadi nginep di rumah kamu.
Al jemput tante.
i'll jemput tante
Again, thank you ya, sayang.
Ada Mbak Andin di rumah.

Sekarang jadi sepi semenjak Mbak Andin pergi.
Terus gimana dong nasibnya Aladin?
Masa Aladin gak jadi hadir di dunia ini sih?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
Mas Randy ada perlu apa sama Kiki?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
Ada gerangan apa Mas Randy memanggil Uya?
Eh, Mas Randy perlunya sama aku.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
Aa Uya urusan di sini juga sama Mas Randy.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
Kalian dengar, saya dapat kabar dari Pak Al.
Pak Al malam ini akan pulang ke sini.
Bareng Bu Rosa.
Bu Rosa bakal tinggal di sini lagi, Mas.
Bakal balik lagi, Mas Randy?
Bu Rosa akan tinggal di sini.
Jadi tolong ya.
Kalian jangan pernah bocorin soal hubungan Pak Al dan Bu Andin.
Kalian jangan pernah bilang kalau mereka pisah kamar.
Ada apa ya?
Kan Mas Al nyuruh ngerahasiain soal Bu Rosa dari Mbak Andin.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
Tapi gak apa-apa sih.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
Sekarang kamu ke kamarnya Bu Andin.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
Mbak Andin bakal tidur bareng sama Mas Al, Mas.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
Tadinya Kiki sedih banget ngeliat Mbak Andin tiba-tiba keluar bawa koper.
Mau sekamar sama Mas Al.
Alhamdulillah, akhirnya doa Kiki selama ini untuk Aladin on the way telah dikabulkan.
Kenapa nggak dari kemarin-kemarin aja sih Ibu Rosa tinggal di sini?
Kan pasti udah kemarin-kemarin juga itu kalau uwi uwi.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
Alhamdulillah baik, Bu.
Barang-barang tolong dibawain ya.
Andin sama Roy itu kan putusnya nggak baik baik.
Kalau bisa Andin jangan sampai tahu.
Kalau kita ini keluarganya Roy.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
Karena mama tahu sakitnya dibohongin seperti apa.
Aku juga tahu kok, Ma.
Tapi ini semua demi Andin, Ma.
Mama gak akan mention soal Roy depan Andin.
Selamat datang, Ibu Rosa.
Kiki seneng akhirnya Bu Rosa balik lagi ke rumah ini.
Kamu gak besar-besar ya.
Ibu bisa aja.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
Cuma Mbak Andin tadi nitipin surat ini buat.
Sama Mbak Andin juga. Ya, Bu.
Maaf saya mengganggu malam-malam. Iya, nggak apa-apa, Bu. Ada apa, Bu? Begini, Pak.
Akan ada kunjungan ke rumah Bapak. Tolong.
Baik, Pak. Kalau begitu.
Tapi mungkin aku mau cari.
Dulu. Yaudah, go ahead. Hati Mas. Sayang, Papa cari mama dulu.